Partai Kebangkitan Bangsa menggelar ta'aruf politik calon kepala daerah untuk bertarung dalam pemilihan kepala daerah November 2020.
PKB siap menghadapi para petahana di sejumlah daerah.
Taaruf politik calon kepala daerah Partai Kebangkitan Bangsa digelar di Hotel Sahid, Jakarta.
Muhaimin menyatakan PKB tengah menyusun koalisi untuk melawan petahana kepala daerah di sejumlah daerah.
Tentang pemilihan gubernur Jakarta, Muhaimin menunggu Anies Baswedan, pasangannya di Pilpres, untuk mendaftar sebagai calon gubernur dari PKB.
Siapa aja, yang penting kita ketemu figurnya, setelah ketemu figurnya, koalisi partai-partainya.
Macam-macam, ada yang rata-rata di provinsi hanya Jawa Timur yang mandiri, harus koalisi di berbagai provinsi.
Sedang dalam proses hitung-hitungan elektabilitas.
Dan seterusnya. Kalau Pak Anies malah belum mendaftar, Gus. Nah.
Belum, memang kita buka sampai di hari akhir.
Kapan terus deadline? Tidak perlu mendaftar khusus buat Pak Anies.
Tentu kita tetap butuh koalisi.
Kita juga mempertimbangkan ketokohan, mesin pemenangan, ketokohan.
Berarti siap melawan petahana gitu, Mas?
Ya harus siap lah, partai pemenang.
Saat ini PKB tengah menyiapkan poros koalisi melawan Ridwan Kamil di Jawa Barat dan Khofifah Indar Parawansa di Jawa Timur.
Ridwan Kamil adalah petahana Gubernur Jawa Barat dan Khofifah adalah petahana Gubernur Jawa Timur.
Ridwan Kamil dan Khofifah adalah pendukung Prabowo Subianto saat bertarung di Pilpres.
2024. Wawancara sebentar dari Kompas.
PKB Jawa Barat memastikan untuk gubernur akan bikin poros di luar Kang Ridwan Kamil.
Bukan tandingan lah, mungkin menjadi kompetitor 15 kursi, hanya butuh 9 kursi tambahan.
Kami sudah bangun komunikasi dengan partai di atas maupun yang di bawah.
Prinsipnya insya Allah sudah ada kesepakatan PKB akan mengusung calon gubernur.
Wakil gubernurnya akan kita serahkan kepada partai koalisi.
Saya nyalon gubernur, bukan wakil gubernur ya.
Jadi kalau wakil gubernur saya akan serahkan pada kader yang lain.
Jawa Timur kita akan bikin poros di luar Mbak Khofifah.
Kita pemenang di sana 27 kursi.
Artinya punya hak tanpa koalisi untuk mengusung.
Tapi kami pastikan akan berkoalisi dengan partai.
Nah, sosoknya sih sudah ada sebenarnya.
Ketum kan udah bilang tuh, tunggu saja.
Bisa perempuan biar sama-sama perempuan.
Bisa laki-laki supaya antara laki-laki dan perempuan.
Mbak Khofifah perempuan, kita laki-laki.